Eh, kamu, apalagi yang ada di dalam otak kamu yang busuk itu?
Rencana apa lagi sih?
Ternyata kalian berdua ya, rekayasa belaga Siva diculik.
Afif, kamu sekarang percaya dong apa kata Mama?
Perempuan ini jahat.
Bisa begitu ya, gak nyangka Mama.
Sekarang jawab.
Kenapa Siva ada di mobilnya Reno?
Yang selama ini Tante khawatirkan, Reno.
Afif itu memang mau mengambil Syifa dan meninggalkan Bella.
Itu sebabnya tante meminta kamu untuk menikah sama Bella.
Ini semua gara-gara Afif.
Tante cuma takut Bella itu kenapa-napa.
Mama tunggu, Ma.
Ini saatnya aku menyingkirkan Bella.
Si Afif pakai balik lagi.
Untung kacanya gelap ya nggak lihat muka gue.
Cabut dari sini.
Bella, astagfirullahaladzim. Bella.
Kasian Bella. Mama gak tega ngeliat Bella seperti itu.
Ini semua karena dia memperjuangkan cintanya, Reno.
Mobil tadi seperti sengaja mau nabrak Bella.
Siapa lagi mencoba mencelakai Bella?
Aku sama sekali gak tahu kalau Reno punya perasaan sama aku.
Karena aku pun juga gak pernah denger Reno mengatakan apa pun tentang perasaannya ke aku.
Aku cuma menghargai Reno karena dia itu orang yang baik.
Aku sama sekali gak punya perasaan apa pun sama dia.
Hati aku itu cuma untuk kamu.
Hati aku udah mati buat laki-laki lain, Afif.
Afif, aku mohon. Tolong dengerin aku.
Sekarang kamu coba jelaskan. Kenapa bisa Siva ada di mobilnya Reno?
Aku gak tahu, Afif.
Mencelakai Bella adalah orang yang sama. Kasihan Bella. Dia pasti sangat menderita.
Tenang aja ya. Mama gak usah khawatir.
Mama gak usah pikirin hal ini ya.
Oma tenang aja, ya.
Sekarang kita berdoa buat Bella, biar dia di sana baik-baik aja, mah.
Pak Reno, sekarang ini masalah terbesarnya adalah ada orang yang ingin mencelakai Syifa.
Dan kita harus cari tahu siapa orang ini, Pak. Siapa orang ini?
Aku tahu, Mas. Aku nggak peduli apa pendapat Afif ataupun keluarganya.
Sekarang yang terpenting buat aku adalah Bella dan Syifa.
Pertama, aku harus buktikan kalau Bella nggak bersalah.
Yang kedua, siapa pun yang menculik Siva dan mau mencelakai Bella.
Kalau dia belum tertangkap, berarti Bella dan Syifa dalam bahaya.
Iya. Ya, itu benar, itu benar.
Pasti sekarang ini mereka masih ingin mencelakai Bella.
Hanya ada satu tempat yang paling mungkin untuk memasukkan Syifa ke mobilku.
Ya, di sana, di rumah temannya Rafiq.
Mas, aku pergi dulu.
Mau ke mana, Pak?
Ada masalah yang harus aku selesaikan.
Afif, di mana kamu menemukan Siva?
Di mobilnya Reno, Ma.
Di mobil Reno. Tuh kan, bener kan apa kata mama?
Jadinya seperti ini, bener kan?

Apalagi yang ada di dalam otak kamu yang busuk itu?
Rencana apa lagi sih?
Ternyata kalian berdua ya.
Rekayasa belaga Siva diculik.
Kamu sekarang percaya dong apa kata mama?
Perempuan ini jahat.
Bisa begitu ya, gak nyangka Mama.
Sekarang jawab, kenapa Siva ada di mobilnya Reno?
Jawab! Kenapa diam aja?
Kamu menculik anak kamu sendiri, begitu?
ibu macam apa begini
Apa begini?
ibu macam apa begini
ibu macam apa begini
ibu macam apa begini
ibu akan membutuhkan
Keluarga ini.
Jangan salahin Bella.
Barusan Reno sudah jelaskan semuanya sama Papa.
Ya ampun, Papa.
Udah jelas mereka tuh salah.
Kok Papa percaya sama mereka sih, Pa?
Mama punya bukti?
Kalau Mama nggak punya, mendingan Mama diem.
Papa nggak mau ada yang memfitnah Reno dan Bella.
Bella, kau masuk kamar aja ya.
Percaya aja sama Papa, biar Papa menyelesaikan masalah ini.
Karena siapa pun dibalik semuanya ini pasti akan ketahuan.
Bella, Afif itu gak mau ketemu sama kamu.
Dia marah banget loh.
Makanya dia kunci pintu.
Biar dia itu gak bisa ketemu sama kamu.
Emang enak dicuekin Afif?
Mama dan Om Rafiq.
Kenapa bisa sih ngebiarin Syifa ketemu?